Emang dia kambing lo tau gak?
Kambing keramat jangan kata daun plastik dimakan.
Masa dia masuk ke dalam rumah?
Gue yang punya rumah dikunciin dari luar.
Bener, Dar, masa gue bohong?
Sambar geledek bareng-bareng gua mau.
Udah lu masuk ke dalam.
Daus bawa ke rumah sakit kayak diperiksa apa gimana kayak gimana kayak.
Ada tamu noh.
Mami kagak lihat.
mami kagak liat
Malah nyuruh Tika yang buka.
Mami aja buka.
Waduh, pada ke mana sih?
Nonton TV asik banget sih.
Yang kenceng nih.
Kagak ada orangnya.
Ah, bercanda aja.
Ya yang Atika, ada orangnya ngejawab.
Kalau dia buka pintu, pasti dia langsung.
Bener-bener ya tuh orang kagak tahu diri.
Udah tahu orang lagi kesel.
Di rumah dibilangin kagak ada orang.
Masih juga nyolot.
Malah gedor-gedor pintu.
Bujuk nih orang kurang ajar banget sih, ha?
Lu ngapain kemari?
Nih, abang bawa buah-buahan.
Lalu main thank you aja.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kaki gua kejepit nih.
Lagian kaki buat ganjal pintu sekalian.
Pale lu tuh buat kejar pintu.
Lu tega banget.
Pintu hati udah ditutup, pintu rumah pakai ditutup juga.
Kalau mau pintu rumah ini terbuka.
And hati Atika terbuka.
Besok datang lagi kemari bawa buah zaitun satu biji aja.
Gampang, ntar gue cari Tanah Abang.
Denger dulu lanjutannya.
Entu buah jaitun.
Lo iket pakai rantai emas 24 karat.
Seberat 40 gram.
Ini jangan lupa berliannya.
Gua yang punya rumah, gua yang ditutupin.
Mahmud, buka nggak lo?
Nggak buka gua stop lo.
Aduh, ini gimana sih?
Lu kira-kira dong lu.
Emang dia kambing lo tau gak?
Kambing keramat jangan kata daun.
Masa dia masuk ke dalam rumah?
Gue yang punya rumah dikunciin dari luar.
Sambar geledek bareng-bareng gua mau.
Udah lu masuk dalam, biar gue yang ngurus dia.
Beresin, Dar, kasih dia pelajaran.
Etika masuk.
Lo seneng orang patah hati?
Ah, Bari mah kagak penting.
Kalau dia udah jatuh hati sama gue.
Juga dia nurut.
Emang udah kesemsem apa anaknya sama lu?
Baru deh kesengsem.
Cuman duitnya dari mana?
Lu pinta aja jatah warisan lu sama abang lu.
Si Muhyiddin.
Udah tiap hari gue pinta.
Kita rampok tokonya.
Bantu gue ngerampok.
Gue ini udah tobat.
Gue ini udah tahu mana halal mana haram.
Lo namanya bantuin temen.
Yang dirampok juga.
Toko abang gue sendiri.
Eh, tuh orang kagak pernah baik sama orang lain.
Adiknya sendiri aja dijolimin.
Bener lu mau ngerampok?
Iya, kayak di film-film tuh.
Kita ngerampok, terus duitnya kita bagi buat rakyat.
Buat mengurangi penderitaan rakyat.
Mulia gak tuh?
Kita ngerampok, duitnya lu beliin berlian buat si Atika.
Terus lu bawa-bawa rakyat.
Ikut pejabat sekarang.
Atas nama rakyat.
Kayaknya kita dapat proyek lagi nih di Papua.
Tapi kali ini lokasinya di Jayapura.
Kalau sekarang, Re.
Gue siap ditempatkan di mana saja.
Mau di Myanmar, mau di Vietnam, ayo aja.
Emangnya kamu udah pernah?
Ya dulu, waktu masih kerja di perusahaan asing.
Di sana saya sering mendapatkan tugas luar negeri.
Dulu pernah di.
Vietnam dan Myanmar.
Kalau kamu, Rek?
Enggak, Rob. Aku sih nggak pernah.
Aku mainannya lokal aja.
Hampir seluruh Indonesia pernah aku jelajahi.
Kamu sekarang bener-bener udah gak ada kontak lagi sama Rumana ya?
Saya pikir apa keputusan Rumana itu ada benarnya juga, Rek.
Kami nggak mau berada di peperangan yang menuju neraka.
Kalau hubungan kami terus berlanjut.
Ya, kamu tahu sendiri kan.
Orang tuanya Rumana itu tidak akan pernah berubah.
Dia betul-betul tidak suka dengan saya.
Kami berada di tengah peperangan yang sedang berkecamuk.
Keputusan Rumana itu untuk kebaikan kami berdua.
Kok makanannya diaduk-aduk aja, Rum?
Dingin.
Kamu lagi mikirin seseorang.
Kamu pasti sekarang lagi mikirin dia ya.
Yang terjadi di antara kamu sama Rumana.
Seharusnya kamu tetap menjaga silaturahim sama Rumana.
Kamu tuh harus yakin.
Udah, sekarang kamu telepon dia sekarang.
Kenapa sih?
Udah, kamu telpon dia sekarang.
Ada teleponnya di sana biar nggak kedengeran.
Udah telepon di sana.
Gimana?
Gak boleh gitu, Aro.
gak boleh gitu arun
Udah makannya belum?
Diangkat aja.
Rum.
Barangkali telepon penting.
Sebentar ya.
Ya, tumben aja Bang Robi telepon.
Abang nyaris gak percaya.
bukan aja bang bang